Putraku Raden Walangsungsang.
Aku harus segera membuat perhitungan dengan murid durhaka itu.
Buat apa kita kemari?
Untuk menambah kekuatan.
Apa masih kurang?
Jangan banyak bicara.
Aku yang tahu.
Kian Santang.
Apakah kau sanggup?
Kamu meragukan kanuraganku.
Apa yang akan aku lakukan?
Kamu sudah buruk.
Jangan memanggilku guru.
Kau harus mati di tanganku.
Jurus pukulan tanpa bayangan. Jurus seperti
Itu kau pakai untuk menyerangku?
Tenaga dalamnya sama sekali bukan tandingan.
Dasar murid durhaka.
Apakah kau lupa?
Aku masih menyimpan.
Serahkan mustika itu.
Aku akan membunuhmu.
Aku akan hancurkan mustika ular ini.
Hancur berkeping-keping.
Jangan kau lakukan itu, Mahesa.
Kembalikan mustika ular itu.
Kau mau membantu?
Aku bisa membunuhnya semudah aku membalikan telapak tangan.
Tepati janjimu, Rai.
Setelah aku menghabisi Kian.
Kembalikan mustikaku padaku.
Jangan khawatir.
Putraku Walang Sungsang.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba sudah memeriksa.
Jenazah yang ditemukan warga kampung.
Dan hamba pastikan.
Bahwa itu benar.
Jenazah Raden Walang Sungsang.
Jenazah putraku Walang Sungsang.
Prajurit sedang membawanya kemari, Gusti.
Sebentar lagi tiba di alun-alun.
Yang akan menyambut.
Raden Walang Sungsang tewas.
Ternyata aku tidak perlu mengotori tanganku.
Paman, aku merasa aneh dengan petir ini.
Sepertinya ada yang terjadi sesuatu dengan Pajajaran.
Mudah-mudahan ini mah petir biasa, Raden ya.
Tidak ada apa-apa.
Kan sekarang teh udah mau musim penghujan mungkin, Raden.
Jadi petirnya banyak. Ya.
Tapi aku merasa.
Ada sesuatu yang terjadi di Pajajaran.

dan di mana
Aku
Biarkan Prabu memeriksanya.
Apakah ini benar?
Putraku Raden Walangsungsang.
putraku raden olangsungsa